Tapi sebetulnya apa sih rapid test ini dan apa bedanya rapid test COVID-19 dengan tes yang selama ini digunakan yakni PCR?
Kita lihat, ini dia menurut WHO, rapid test merupakan alat yang didesain saat diperlukan hasil tes screening awal saat sumber daya terbatas.
Jadi rapid test ini dinilai memiliki kualitas tinggi dan mudah untuk digunakan ya.
Selain itu hasilnya bisa didapatkan dengan waktu yang cepat.
Rapid test sudah digunakan untuk tes kehamilan, kemudian hepatitis, sifilis, malaria, dan lain-lain.
Ada beberapa perbedaan antara rapid test COVID-19 dengan PCR.
PCR yang menggunakan sampel yang diambil dari lapisan tenggorokan, sementara rapid test menggunakan sampel darah.
Berikutnya, cara kerja kedua tes ini juga berbeda, dikutip dari Detik Health.
PCR mengamplifikasikan RNA dari virus corona sehingga mudah terdeteksi ya.
Sementara kalau rapid test ini memeriksa antibody seseorang yang terinfeksi.
Sebab seseorang yang terinfeksi ini kemudian.
Membentuk imunoglobulin yang terdeteksi dalam darah.
Nah, juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 juga Ahmad Yuryawan menyebutkan untuk mengetahui imun ini seseorang harus terinfeksi minimal 1 minggu ya.
Jadi singkatnya PCR ini mendeteksi keberadaan virus, sementara rapid test mendeteksi apakah seseorang pernah terpapar atau tidak.
Berikutnya ada juga lama pemeriksaan yang harus Anda ketahui.
Nah, hasil tes PCR ini akan keluar sekitar 24 jam usai sampelnya diambil.
Tapi durasi ini bisa lebih lama karena sampel harus dikirim ke laboratorium yang ditunjuk oleh pemerintah ya.
Jadi berbeda dengan rapid test, waktu yang dibutuhkan cepat.
Namanya juga rapid ya, 20 menit dan bisa dilakukan di hampir semua rumah sakit di Indonesia.